Informasi berikutnya, PT MRT dan pemerintah Provinsi DKI Jakarta.
Tengah menyiapkan tempat parkir sepeda di setiap stasiun moda raya terpadu.
Proyek yang ditargetkan selesai tahun ini bertujuan untuk mendukung program Jakarta Ramah Bersepeda.
Pemprov DKI Jakarta dan PT MRT akan memberikan fasilitas parkiran sepeda.
Di seluruh stasiun Moda Raya Terpadu.
Sehingga warga bisa menaruh sepeda dan berpindah ke transportasi umum.
Salah satu parkiran sepeda yang sudah rampung yaitu di stasiun MRT Cipete.
Dan akan diperbanyak terus sampai ke 7 stasiun layang dan underground.
Tiap stasiun akan ada 2 hingga 4 titik parkir sepeda.
Tergantung ketersediaan lahan, jalur sepeda di area tersebut serta kebutuhan lainnya.
Menurut Corporate Secretary Division Head PT MRT Jakarta, Muhammad Kamaludin,
Pembangunan ini bertujuan untuk mensosialisasikan sepeda.
Sebagai alat transportasi sehari-hari yang ramah lingkungan.
Walau akan dijaga oleh petugas keamanan,
Pengguna sepeda diimbau untuk membawa gembok sendiri untuk mengunci sepeda. Di luar waktu operasional MRT kami tidak menjaga.
Warga Jakarta bisa menggunakan fasilitas ini dengan gratis.
Adapun rak sepeda ini bisa digunakan sesuai dengan jam operasi MRT.
Yaitu pukul 5.
Syarah Mediana, Kurnia Yuniarwan, Jakarta.